Puluhan warga negara asing yang merupakan pengungsi dari Afghanistan, Somalia, dan Sudan.
Menggelandang dengan mendirikan tenda dan tidur di atas trotoar di Jalan Peta Selatan, Kalideres, Jakarta Barat.
Ya, mereka berharap mendapat suaka dari pemerintah Indonesia setelah ditolak oleh pemerintah Australia.
Sebanyak 36 warga negara asing dari berbagai negara seperti Afghanistan, Somalia, dan Sudan.
Mendirikan tenda tepat di depan kantor detensi imigrasi Jakarta Barat di Jalan Peta Selatan Kalideres, Jakarta Barat.
Di antara mereka terdapat 4 perempuan dewasa dan 9 anak-anak.
Para pengungsi ini berharap mendapatkan perlindungan atau suaka dari pemerintah Indonesia setelah ditolak oleh pemerintah Australia.
Namun tuntutan tersebut belum mendapat respon dari pihak Imigrasi Jakarta Barat.
Padahal sudah hampir seminggu mereka berada di sini.
10 days.
karena kita tidak memiliki uang kita tidak memiliki sokongan kita tidak memiliki penyelamat
Protector. We coming here because we thinking the official.
Of immigration can help it out.
Kita sendiri.
But until now, anyone not care of us, anyone.
Doesn't care of us, anyone. Not.

Rencananya para pengungsi ini akan bertahan hingga mendapatkan suaka.
Atau diurus kepulangan mereka ke negaranya masing-masing.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.